Nusapdinov Zayan Fatih yang berasal dari klub DNV Equestrian ini mengikuti tiga kejuaraan di Belanda dan Belgia.
Sebagai bagian dari program kompetisi yang digelar klub pada tanggal 20 Desember 2022 hingga 10 Januari 2023.
Program ini bertujuan untuk mengasah kemampuan atlet muda Indonesia yang baru berusia 12 tahun ini.
Sekaligus mengetahui sejauh mana ia dapat bersaing di Eropa.
Hasilnya pun tidak mengecewakan.
Berpasangan dengan dua kudanya, Ineke dan Lanesa, Dinov meraih tiga gelar juara satu di kelas show jumping 95 cm dan 110 cm.
Pada kejuaraan Green Valley X Masters di Belanda.
Menurut aku sih agak challenging karena itu semuanya itu peserta baru yang aku baru lihat pas di Jerman atau di Belgia atau di Belanda.
Dan kalau di situ itu pertandingan itu pas aku di internasional.
Muda sendiri, jadinya aku agak nervous.
Tapi kalau yang di Inderbookers ada satu atau dua peserta yang segede aku lah.
Di tanah air, prestasi Dinov di arena berkuda juga sudah sangat diperhitungkan.
Setelah tampil di Eropa, sejumlah program kompetisi di dalam dan luar negeri juga sudah disiapkan.
Targetnya, Dinov akan dapat tampil membela Indonesia di sejumlah ajang multi event di masa depan.
Dinov harus bisa terus bertanding untuk menambah jam terbang.
Jadi jam terbang Dinov itu harus tetap diasah, dilakukan dan ditambah dengan mengikuti pertandingan-pertandingan yang diadakan tiap bulan yang masuk dalam program PP Pordasi.
Dalam rangkaian program kompetisi di Eropa kemarin, Dinov untuk pertama kalinya tampil di kejuaraan level internasional atau yang tertinggi di kejuaraan Sentower Park New Year's Week One di Belgia. Erlangga.